Informasi lain, menjelang perayaan Tahun Baru,
Polri akan mengantisipasi aksi terorisme.
Dan mengamankan tempat-tempat wisata.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Menginstruksikan jajarannya memberlakukan.
Car Free Night di jalur Puncak Bogor.
Atau jalur bebas kendaraan di jalur puncak.
Ini yang pertama kali dalam sejarah.
Car Free Night akan diberlakukan.
Mulai pukul 6 sore tanggal 31 Desember.
Tanggal 1 Januari 2018.
Jalur yang ditutup adalah
Kedua arah, baik dari arah Ciawi.
Maupun arah Cianjur.
Polisi juga akan bekerja sama dengan TNI.
Kementerian Kesehatan, dan Pemda untuk memastikan.
Bahwa perayaan malam tahun baru berjalan.
Aman dan damai.
Saya minta penekanan khusus.
Di puncak itu nanti.
Menjadi semacam Car Free Day.
Car Free Night. Jadi tidak ada kendaraan.

Dari jam 6 sore.
Sampai jam 6 pagi.
Sampai jam 6 pagi.
Itu akan disebut puncak.
Jadi tidak ada kendaraan yang naik.
Kendaraan yang naik.
Oleh karena itu saya himbau kepada masyarakat.
Supaya sebelum jam 6.
Di atas jam 12.
Sudah nggak usah naik lagi ke atas.